Ntar gue jadi iparan dong sama Hajah Maimunah.
Gue lebih amit-amit lagi kalau keluarga gue ada yang kawin sama janda over credit kayak lo.
Gue walaupun jande, tapi tetap seksi.
Emang situ lebar kayak kulkas 4 pintu.
Seksi kalau lihatnya dari gunung.
Lihat kalau lihatnya pakai sedotan.
Atika udah dong.
Lagian ngapain sih ribut-ribut?
Ini kan masjid, tempat untuk beribadah.
Lagian gak enak nanti orang-orang denger perkataan Umi sama Po Atika.
Ini ada apa ribut-ribut?
Kagak baik, ini masjid, istighfar.
Ya, sebenarnya sih sebagaimana orangnya saja.
Ya biar kata sama-sama sudah naik haji.
Kalau imannya kagak kuat, mana bisa dapat pertolongan dari Allah.
Lagi pada reunian nih kayaknya nih, kumpul-kumpul begini.
Reuni apa arisan keluarga nih?
Udah, jangan banyak ngomong lo.
Buruan, antar gua ke masjid.
Pelan-pelan, Ji. Sini, Ji.
Cing, gak usah dimasukin.
Emang udah wataknya kayak begitu.
Mengenai Haji Muhyiddin itu.
Saya cuma satu, banyak-banyakin sabar.
Tenang aja, Rob.
Haji Muhyiddin mah kagak gua anggap.
I don't care kalau bahasa Inggrisnya.
Dia kan termasuk manusia abnormal.
Capek-capekin badan aja.
Ya kirain cing sakit hati.
Kagak, Lam, gue mau udah kebal sama yang begituan.
Cing, Haji Muhyiddin sama Haji Munir udah ditakdirkan jadi orang seperti itu kali ya.
Udah yuk ah, kita masuk.
Pan kita niatnya sholat jamaah.
Gue bantu. Udah, nggak usah bantuin gue.
Di awal puasa nih.

Sana jalan masuk ke dalam ah.
Duluan ya, Mak.
Aduh, nggak berubah. Tetap aja dia nggak setuju si Rumana sama si Robi.
Umi emang salah? Umi kan ngomong yang sebenarnya.
Emang keluarga si Sulam tuh emang cuma bikin sial keluarga kita.
Makanya lu gua larang hubungan sama keluarga si Sulam.
Masya Allah, tuh dandanan.
Mau sholat tapi mau main lenong?
Ya elah Bu Aji, ini pan masjid.
Makanya ya, punya mata tuh dipake.
Jadi bisa bedain yang mana mau sholat, yang mana mau ngelenong.
Wah, ini belum pernah lihat bintang di depan mata kali ya.
Gue ini tuaan dari lo, senior kata orang dulu.
Lo sendiri nggak bisa bedain dandanan lo sendiri.
Eh, yang namanya sholat tuh mestinya biasa biasa aja.
Olah kagak demen sama orang yang berlebihan.
Tuh Allah gak demen, asal lo tau aja.
Gue lebih tahu dari lo.
Siapa yang berlebihan?
Situ punya mulut berlebihan.
Oh iya lupa, Bu Aji kan mulutnya kagak punya rem alias dol.
Eh, Bu Aji itu denger ya.
Allah entu bukannya kagak suka doang sama yang mulutnya comel.
Tapi juga sebel.
Aturannya tau gak?
Gue ini tuaan tau gak?
Lo tau gak nih?
Gua dua kali naik haji, lo tanyain aja orang-orang semua pada tahu.
Gue juga tahu pergi haji emang udah dua kali.
Tapi mulutnya entuh.
Rajin juga dong.
Jadi biar mulutnya kagak nyablak.
Emak datangnya pasti kagak sendiri dong.
Berarti kagak sia-sia dong Atika ke masjid.
Pahala sholat raweh dapet, ngeceng juga dapet.
Jangan sampai kalau sama Bang Mahmud, ih najis.
Ntar gue jadi iparan dong sama Hajah Maimunah.
Gue lebih amit-amit lagi kalau keluarga gue ada yang kawin sama janda over credit kayak lo.
Gue walaupun jande, tapi tetap seksi.
Emang situ lebar kayak kulkas 4 pintu.
Seksi kalau lihatnya dari gunung.
Lihat kalau lihatnya pakai sedotan.
Atika udah dong.
Lagian ngapain sih ribut-ribut?
Ini kan masjid, tempat untuk beribadah.
Bikin gak enak nanti orang-orang denger.
Perkataan Umi sama Po Atika.
Ini ada apa ribut-ribut?
Kagak baik, ini masjid, istighfar.
Yah, datang lagi yang nyebelin gue.
Udah rumah, bantuin gue dah pindah ke dalam.
Gua empet nih, berisik ini.
Ya bagus, bagus, pindah dah, pindah, pindah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ghairil maghdubi alaihim.
Gimana keadaan Ciraun? Udah sembuh?
Eh, tuh dia tuh, aduh.
Boro-boro sembuh tambah parah iya malah keadaannya.
Mana rewel banget tuh anak.
Gue sampai capek, lo tau sendiri kan gue lagi hamil kayak gini.
Ya, namanya anak kecil mah.
Kalau sakit emang rewel, apalagi kecelakaannya parah kayak gitu.
Udah kayak gitu, apes lagi sekarang keluarga gue.
Lo tau kagak anak gue sembuh belum?
Yang ada apa sekarang?
Emang susah nih hidup kita. Loh.
Kok malah Bang Kardun yang ditangkap polisi?
Tuh dia ya, hidup nih kalau orang susah tuh diputer balik sama dunia.
Eh, malah sekarang Haji Sulamnya bebas.
Eh, Mak, gimana tuh nasib keluarga si Neneng?
Haji Sulam apa nggak prihatin ya sama keluarganya Bang Kardun?
Bebas, malah enak-enakan.
Orang miskin yang jadi korban.
Ibarat pepatah nih, udah jatuh ketiban tangga, Bu.
Ini cobaan di bulan puasa.
Yang penting kita percaya aja sama Bang Haji Sulam.
Kalau Bang Haji Sulam itu nggak mungkin berbuat seperti itu.
Mak percaya sama si Sulam.
Dia tuh anaknya baik.
Gak mungkin dia nggak mau tanggung jawab kalau dia melakukan hal-hal yang salah.

Aja lu, bukan.

Udah yuk, Kak, kita balik duluan yuk.
Besok Lela harus siapin sahur, takut kesiangan.
Lu ribet banget sih. Kalau mau balik, balik aja sendiri.
Ngapain ngajak-ngajak gini?
Beneran nih Laila balik duluan.
Heeh.
Yaudah deh kalau gitu, Lela pulang duluan.
Aduh, mana sih?